Banjir dan longsor di Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan terus diupayakan tim SAR gabungan.
Selain itu, distribusi bantuan bagi para korban juga terus digencarkan hingga ke wilayah yang masih terisolasi.
Tasi, seorang lansia yang menjadi korban longsor di Desa Ulusalu, Kecamatan Latimojong, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan, ditandu.
Menuju lapangan Ulusalu, lokasi pendaratan helikopter yang akan mengevakuasi warga.
Setelah ditandu sejauh kurang lebih 1 kilometer, Tasi diangkut menggunakan helikopter bersama 20 warga lainnya yang terdiri dari anak-anak dan lansia.
Warga yang menjadi korban longsor akan diungsikan ke posko utama Kota Belopa, Kabupaten Luwu untuk menjalani perawatan medis.
Warga yang dievakuasi merupakan korban tanah longsor yang berada di Kecamatan Latimojong.
Mereka terisolasi akibat kondisi jalan yang tertimbun tanah longsor.
Serta adanya sejumlah jembatan putus.
Untuk bisa mengevakuasi korban longsor, tim SAR juga harus menyeberangi sungai dengan arus yang deras.
Korban longsor di Desa Ulusalu, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Dievakuasi dengan menggunakan sistem penyelamatan tali menali saat menyeberangi sungai.
Orang korban longsor berhasil dievakuasi lalu diungsikan ke posko utama Kota Belopa untuk menjalani perawatan medis.
Kita melakukan evakuasi terhadap satu orang tua yang kondisi lumpuh.
Dan 3 orang dewasa dan 4 anak-anak melewati sungai tersebut dengan menggunakan flying fox.
Dan alhamdulillah bisa terlaksana dengan baik. Dan perlu diketahui bahwa total.
Hingga dengan hari keempat ini, operasi pencarian ini berjumlah 11 orang dan satu masih dalam pencarian.
Dan masih ada satu lokasi yang masih terisolir, yaitu lokasinya namanya Latimojong.
Pasca banjir yang menerjang 13 kecamatan di Luwu, Sulawesi Selatan sejak Jumat pagi,
Warga terdampak banjir mendapat bantuan logistik siap saji dari para sukarelawan.
Warga terdampak banjir masih berjibaku membersihkan rumah mereka dari lumpur akibat banjir.
Logistik diserahkan di posko dan akan disalurkan ke warga terdampak banjir.
Ketiga, itulah sembako-sembako yang bisa dibutuhkan oleh masyarakat.
Keadaan di lapangan kita lihat, karena air sudah tidak ada.
Tapi lumpur yang membuat mereka kewalahan.
Jadi kami dari Palang Merah Indonesia Kota Palopo bersama Perbakin Kota Palopo.
Dan beberapa organisasi kemasyarakatan datang ke lokasi bencana langsung menyerahkan.
Dan mendistribusikan bantuan-bantuan yang sifatnya instan untuk masyarakat kita.
Kenapa bantuan yang sifatnya instan untuk mengantisipasi.
Karena pada hari ini mereka semua melakukan pembersihan dan tidak ada kesempatan untuk mempersiapkan makanan.
Bantuan logistik terus didistribusikan ke warga terdampak banjir dan longsor di Luwu.
Dengan menggunakan helikopter milik TNI Angkatan Udara.
Selain menyalurkan logistik, TNI Angkatan Udara juga mengevakuasi warga Latimojong.
Sebanyak 15 orang ke Kecamatan Belopa atau posko utama.
Kondisi jalan yang terisolasi akibat tertimbun longsor.
Serta adanya jembatan putus menyebabkan proses penyaluran logistik terkendala.